Jadi petugas UKS itu harus cepet tanggap.
Keburu mati duluan lagi.
Jangan biarin api cemburu lo ngebakar lo.
Gue capek tau gak sih?
Salma tuh caper mulu sama Nathan.
Aku harus kasih dia pelajaran.
Eh, awas ya.
Kalau kamu berani macam-macam.
Bapak akan tambah ciek lagi hukumannyo.
Bapak akan perhatikan kamu di meja piket itu.
Saya rasa sudah cukup pemanasannya.
Kita langsung aja bertanding main bola.
Kita gabung semua ya.
Gue tuh gak bisa main bola sama sekali.
Tau aturannya aja enggak.
Apa gue jadi keeper aja kali ya?
Nah, yaudah jadi kiper aja.
Yuk.
ya yaudah jadi keeper aja ya
ya yaudah jadi keeper aja ya
ya yaudah jadi keeper aja ya
ya yaudah jadi keeper aja ya
ya yaudah jadi keeper aja ya

ya yaudah jadi keeper aja ya

ya yaudah jadi keeper aja ya
Bawa ke ruang UKS.
Biar saya aja, Pak.
Biar saya aja, Pak.
Emang kenapa, Pak?
Muridnya lagi sakit gini kok mikir macem-macem.
Yaudah, yaudah, yaudah, angkat cepet, cepet.
Cepat, bawa ke ruang KS.
Gue gendong ya, Sal.
Ku ingin cinta hadir untuk selamanya.
Jadi petugas UKS itu harus cepet tanggap.
Keburu mati duluan lagi.
Jangan biarin api cemburu lo ngebakar lo.
Lo tuh harus elegan.
Gue capek tau gak sih?
Salma tuh caper mulu sama Nathan.
Aku harus kasih dia pelajaran.
Gue masuk kelas dulu ya, Sal.
Makasih ya, Nat.
Eh, lu jangan sembarang ngomong deh.
Si Nathan tuh orangnya gak kayak gitu.
Orang jelas-jelas tadi gue liat tuh.
Si Nathan emang bener-bener niat.
Buat ngebantuin si Salma.
Yeay. Tapi lu bener deh, Nat.
Prince charming banget, Nat.
So sweet dah. Gila, gue bangun.
Lain kali gue mau dong digendong sama lu juga.
Jangankan Nathan, motor lu aja gak kuat ngangkat badan lo.

ih sungguh banget lo
Udah, berisik lo.
Sambet apaan lo tiba-tiba mau belajar?
Kesambet cintanya si Salma.
Sama, masih sakit nggak?
yaudah gapapa kok
baju lo parah banget sah
Sal.
Mama.
Baju lo parah banget, Sal.
Rama, terus sekarang gue harus gimana dong?
Bisa hilang.
Ini pasti kelakuannya Kak Dinda nih.
Kak Dinda sampai setega itu sama gue.
Ya ampun, Sal. Lo jangan kepolosan.
Ya pasti Kak Dinda dan gengnya yang annoying itu lah.
Rama, terus sekarang gue harus gimana dong?
Nanti gue terus-terusan pakai baju olahraga.
Mama harusnya lebih tegas lagi dong.
Kalau anak itu berani main ke sini, Mama usir aja dia.
Ya ampun, Pa. Karunya atuh.
Masa main usir aja? Itu teh anak orang, mending usir wae.
Tapi anak itu membawa pengaruh buruk buat anak kita.
Emangnya mama mau kalau anak kita satu-satunya terbawa pergaulan yang gak benar?
Ih, amit-amit, nauzubillah min dzalik.
Makanya mulai saat ini bilang sama anak kita, jangan bergaul sama Nathan.
Kalau Salma masih berani membantah dan ketemu sama anak itu di luar jam sekolah.
Bilangin dia, Papa bakal pindahin dia ke sekolah yang lain.
Kalian tuh ke mana aja sih? Tadi gue tungguin.
Ada apa sih?
Kenapa sih tuh orang?
salah ada apa sih di belakang lo
Kok pada ngeliat ke belakang lo semua sih?
Aduh, siapa yang berani ngelakuin itu ke lo, hah?
Oke, sekarang waktunya bikin vlog.
Balik lagi di vlognya Dinda sama Evelyn, dan Mona. Anyo,
Guys, di vlog kali ini Dinda bakal ngebahas tentang
Cewek yang ada di sekolah.
Tahu gak sih?
Ya karena kita anak-anak hits Jakarta lah ya.
Dia tuh kayak bagaikan remahan rengginang, tau gak?
Kayak res-res gorengan gitu lah ya.
Girls, sebutin dong.
Salma, lo tuh emang loser, tau gak?
Nathan kan yang ngerjain?
Enggak.
Enggak, Fa. Bukan Nathan kok yang ngelakuin.
Kalau menurut gue sih, ya pasti Kak Dinda lah, siapa lagi.
Iya lah, Nathan gak mungkin ngelakuin itu ke Salma tuh gak mungkin.
Udah gak apa-apa, udah, gak usah diomongin, gak apa-apa.
Itu Salma kok diketawain sih?
Lihat deh tulisannya.
Emang masih zaman ya bully-bulian kayak gitu?
Eh lo, gue pinjem spidol sama kertasnya.
Eh, ntar jangan jadi masalah loh.

Gini lah. Gua.